Selain menjadi tersangka dalam kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua,
Verdi Sambo akhirnya dijadikan tersangka dalam kasus obstruction of justice.
Selain Sambo, ada lima perwira polisi lain yang jadi tersangka menghalangi proses hukum atau obstruction of justice.
Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM menyampaikan hasil investigasi independen.
Terhadap kematian Brigadir Yosua Hutabarat kepada pihak kepolisian.
Salah satu poin utama yang disampaikan adalah sejumlah polisi terkonfirmasi melakukan obstruction of justice.
Atau penghalang-halangan proses penyelidikan.
Komisioner Komnas HAM Hoirul Anam menyebut ada dua kategori obstruction of justice yang dilakukan.
Pertama, pihak yang merancang skenario palsu dan pihak yang menghilangkan barang bukti di TKP.
Adanya tindakan perusakan, pengambilan, dan atau penghilangan CCTV dan atau dekoder di TKP.
Dan di sekitar TKP.
Jadi ini untuk mengkonsolidasi TKP.
Tindak obstruction of justice ini diamini oleh pihak kepolisian.
Irwasum Polri menyebut saat ini ada 6 polisi berpangkat Brigjen, AKBP, dan Kompol.
Yang sudah ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan termasuk Ferdy Sambo.
Pada saat rilis Jumat yang lalu sudah disampaikan ada 6.
Yaitu saudara FS, BJP HK.
Dan Kompol CP.
Siapa yang bertanya?
Agung Budi menyebut para penyidik Bareskrim Polri sedang merampungkan berkas para pelaku obstruction of justice.
Sebelum diproses hukum pidana.
Secara paralel, saat ini Propam Polri sedang melakukan sidang etik terhadap 5 tersangka selain Ferdy Sambo.
Tim Liputan CNN Indonesia.